Sebagai terminal yang diklaim terbesar di Asia Tenggara,
Terminal Terpadu Pulo Gebang tentu menjadi tumpuan menghadapi arus mudik tahun 2017.
Namun terminal yang baru beroperasi satu tahun ini tampaknya masih sepi oleh penumpang.
Jelang arus mudik 2017, Terminal Terpadu Pulo Gebang, Cakung, Jakarta Timur.
Akan menjadi salah satu terminal utama bus antar kota antar provinsi AKAP.
Dan juga selain Terminal Kalideres serta Kampung Rambutan.
Terminal yang beroperasi sejak setahun silam ini diprediksi bisa memberangkatkan
Armada perharinya, meski hingga saat ini baru ada 200 armada bus yang berangkat.
Sebagai terminal yang diklaim terbesar di Asia Tenggara,
Fasilitas di terminal ini telah dibuat nyaman dan juga lengkap bagi calon penumpang.
Ruang berpendingin udara, lift, ruang laktasi, bahkan akses bagi disabilitas juga sudah tersedia.
Indonesia Miladia Rahma di Terminal Pulau Gebang saat ini.
Mila, dari pantauan Anda jelang arus mudik tahun 2017,
Bagaimana persiapan ataupun kesiapan dari Terminal Pulau Gebang ini?
Apalagi diklaim sebagai terminal terbesar di Asia Tenggara.
Selamat siang, Reinhard.
Betul sekali, saya berada di ruang tunggu tepatnya di Terminal Terpadu tipe A.
Pulau Gebang di Cakung, Jakarta Timur.
Saya bisa gambarkan sedikit sama seperti yang tadi mungkin sudah dibacakan informasinya oleh Reinhard bahwa
Kalau kita bicara soal profilnya.
Terminal Pulo Gebang ini secara fasilitas saya pikir ini sudah oke, sangat representatif bagi para calon penumpang.
Ruang tunggunya ini sangat luas, mungkin bisa saya gambarkan saya bisa duduk dengan nyaman.
Ruangannya juga cukup dingin karena ada AC-nya begitu.
Di sudut kiri saya juga ini ada ruang laktasi, Reinhardt.
Saya ajak Anda berdiri, Reinhardt, ini adalah ruang laktasi yang memang disediakan bagi para ibu menyusui.
Dan bagi para calon penumpang untuk istirahat sebentar begitu.
Tidak hanya itu, berbagai macam akses yang lain.
Baik kemudian musola, toilet yang cukup bersih, kemudian akses untuk para disabilitas juga sebenarnya sudah tersedia.
Lagi-lagi kita harus berhadapan pada kondisi bahwa tampaknya memang Terminal Pulo Gebang di Cakung.
Jakarta Timur ini masih belum banyak diminati oleh para calon penumpang yang akan melakukan mudik.
Padahal sebenarnya kalau kita lihat ini ruang tunggunya juga langsung terkoneksi dengan 9 pintu.
Yang di mana para penumpang ini bisa langsung menuju ke armada bus yang menjadi tujuan mereka.
Pintu ini tujuannya berbagai macam, Reinhardt, ada di wilayah Jawa Tengah, kemudian Jawa Barat dan juga Jawa Timur begitu.
Nah, kalau kemudian pertanyaannya pasti.
Yang muncul adalah apa sih sebenarnya kendalanya?
Kalau kita lihat fasilitasnya juga sudah lengkap, kenyamanan juga sudah sangat memadai begitu.
Ada beberapa hal yang saya catat setelah tadi saya berbincang dengan para penumpang dan juga pihak otoritas dari Terminal Pulo Gebang ini.
Yang pertama adalah masalah jauhnya ini, jarak tempuh Terminal Pulo Gebang yang cukup jauh.
Tepatnya di Jakarta Timur. Kemudian memang tadi banyak juga para penumpang yang mengeluhkan harus menaiki beberapa moda transportasi untuk bisa sampai ke sini.
Mereka harus menyisihkan uang yang cukup.
Banyak begitu dan waktu yang juga cukup banyak untuk bisa menuju ke sini. Itu salah satunya.
Ya, kemudian yang kedua adalah tampaknya memang kebijakan bahwa terminal bayangan ini ditutup belum sepenuhnya efektif.
Nyatanya kenapa? Karena memang di beberapa terminal, salah satunya misalnya Terminal Rawamangun, Priok, bahkan Pulo Gadung juga masih beroperasi.
Di mana AKP bis antar kota antar provinsi sebenarnya sudah ditetapkan untuk semuanya berangkat dari Terminal Pulau Gebang.
Namun faktanya di terminal-terminal ini juga masih ada.
Itu yang membuat nampaknya banyak.
Penumpang yang kemudian lebih memilih untuk berangkat dari terminal-terminal bayangan ini.
Padahal kalau kita lihat sebenarnya akses, kalau bicara akses ini sebenarnya bisa dipatahkan.
Kenapa, Reinhardt? Akses untuk menuju ke Terminal Pulo Gebang ini cukup banyak sebenarnya.
Satu, terminal ini terkoneksi dengan 4 pintu tol Pulo Gebang yang langsung terkoneksi dengan tol Jakarta Outer Ring Road.
Kemudian juga ada akses bagi feeder Transjakarta yang berangkat dari Lebak Bulus maupun Pinang Ranti.
Kemudian ada juga Metro Mini yang juga siap membawa penumpang kapan saja.
Ini tampaknya juga sudah sebenarnya dipersiapkan, sudah di frame begitu.
Baik pemerintah pusat maupun pemerintah provinsi untuk memudahkan masyarakat.
Namun lagi-lagi kita harus akui bahwa sosialisasi tampaknya dan juga jauhnya jarak terminal Pulo Gebang ini.
Masih menjadi salah satu kendala mengapa masyarakat masih kurang berminatlah berangkat dari terminal ini.
Nah, untuk bicara soal jelang arus mudik ini juga tampaknya penting.
Ada beberapa hal yang juga bisa saya informasikan di sini, Reinhardt. Meskipun arus mudik masih sekitar 2 minggu lagi,
Namun tampaknya ada hal yang bisa disampaikan bahwa jelang arus mudik nanti paling tidak H-7 atau H-5.
Ada 116 PO atau perusahaan otobus yang sudah buka di sini, tepatnya di lantai MZ atau lantai mezanin begitu.
Nah, di sini mereka akan buka selama 24 jam untuk melayani para calon penumpang.
Kalau untuk saat ini saya bisa informasikan bagi para calon penumpang yang mungkin ingin membeli tiket untuk pergi ke kampung halaman untuk mudik.
Untuk membeli pada.
Hamin 7 atau Hamin 5 atau Hamin 2 misalnya belum bisa dilayani karena memang sampai dengan hari ini.
Pihak otobus sendiri masih membuka pembelian tiket hanya untuk yang berangkat hari ini saja.
Untuk pemberangkatan jelang Lebaran ini harus dibeli tiketnya langsung di PO pusat bus yang bersangkutan.
Dan memang tadi kami sempat berbincang juga, Reinhard, dengan otoritas terminal yang menyatakan tampaknya untuk persiapan arus mudik ini sudah jauh-jauh hari dipikirkan.
Persiapannya juga sudah matang.
Diperkirakan pada tanggal 15 Juni 2017 mendatang atau tepatnya H-10 Lebaran, ada sekitar 500 personil yang akan bersedia secara standby di sini.
Ini instansinya dari macam-macam, Rehat, ada dari Satpol PP, kemudian TNI Polri, ada Dinas Kesehatan, bahkan juga dari Dinas Perhubungan, Pramuka juga yang bersedia di sini untuk membantu melancarkan perjalanan penumpang dan membantu jika ada penumpang yang memang masih belum tahu.
Kalau kita bicara memang luasannya Reinhardt dibangun di atas lahan 12,6 hektar begitu.
Kami tadi sempat berbincang dengan beberapa penumpang yang menyatakan masih suka kebingungan lah. Harus ke mana mereka menunggu, harus di mana belinya, karena luasannya memang begitu besar.
Begitu itu menjadi salah satu kendala juga bagi para penumpang untuk mengakses kira-kira mereka ke ruang tunggu harus lewat mana.
Itu seperti itu.
Jadi bisa saya katakan bahwa persiapannya memang sudah cukup baik, namun lagi-lagi memang harus diakui.
Kita harus sadar bahwa tampaknya belum banyak penumpang yang mau untuk berangkat menuju ke daerah tujuan mereka mudik dari Terminal Pulo Gebang.
Reinhardt.
Jadi persiapan sudah maksimal, fasilitas lengkap, tapi sayangnya masih kurang minat dari masyarakat untuk bisa datang ke Terminal Pulo Gebang ini.
Miladia Rahma, koresponden CNN Indonesia.